Bakal calon presiden yang diusung PDI Perjuangan Ganjar Pranowo mengunjungi tokoh Islam Solo Habib Syech.
Di kediamannya di Pasar Kliwon Solo, Jawa Tengah, Rabu siang.
Dalam pertemuan selama sekitar 1 jam itu, Ganjar menyebut sowannya ke Habib Syech hanya untuk Lebaran saja.
Dan singgah setelah ada kunjungan kerja di Solo.
Ini apa aja tadi yang dibicarakan?
Anu silaturahmi aja, sawalan.
Sawalan saya udah janji lama ini nggak ketemu, nanti ya Beb habis Sawal ke situ ya itu.
Hampir aja diwawancara aja. Ya, ya, kasih ya.
Sebelumnya pada Selasa sore, Ganjar juga berkunjung ke rumah ulama yang juga anggota Dewan Pertimbangan Presiden.
Lutfi bin Yahya di Kota Pekalongan, Jawa Tengah.
Usai pertemuan, Ganjar mengatakan mendapat banyak wejangan dari Habib Lutfi.
Selain membahas masalah kenegaraan, Ganjar juga mengaku mendapat banyak nasihat untuk pribadi.